Followers gue tuh banyak banget.
Gak mungkin loh turun sebanyak ini.
Ini gue pasti salah lihat.
Nggak usah jalan, nggak mau ikut.
Ibu mohon sama kamu. Ini cuma sebagai ucapan terima kasih karena dia udah ngebantuin kamu.
Enggak, ini tuh berlebihan, Bu El gak mau.
El, apa yang kita lakukan itu gak sebanding sama apa yang dia lakukan sama kamu.
Enggak, dia tuh cuma modus doang. Ibu gak usah gampang kepancing deh. Ah.
Sayang, modus gak modus, yang penting kita gak punya utang budi sama

Gimana, Bu? Bisa jalan sekarang atau mau cancel aja?
Enggak, jangan sekarang aja.
Mi, kenapa sih plan kita gagal? Hah?
Because Pak Denny, dia yang bikin kacau semuanya.
Padahal semua itu akan berhasil membuat Ibu Michelle bertekuk lutut.

Lo gak layak ngelakuin hal itu ke siapa pun.
Demi apa ini parah banget.
Fix ini bukan manusia, gak punya hati.
Buat yang udah memperlakukan seorang ibu kayak gini, enaknya dikirim hadiah apa nih ke rumah?
What happened, baby?
Mam, ini gara-gara live tadi netizen pada nge-DM aku. Mereka semua ngebully

Lihat dong, itu bahkan ada yang ngancem kita sampai mau datengin.

tapi kita juga udah tau lho kita
it's okay baby udah nggak usah ditanggepin

Apa ya?

Selamat malam semuanya.
Saya ngerasa kalau malam ini itu sangat spesial bagi saya pribadi.
Karena malam ini saya kedatangan dua tamu yang sangat spesial untuk saya.
Mereka ada di hadapan saya.
Dan kebetulan malam ini juga saya akan mengajak orang yang sangat spesial itu untuk duet bareng saya.
Ibu kan belum pernah lihat kamu perform.
Tuh kan dia turun.
Ale masih ada di dalam toh?
Ini gua sama Nadif.
Bukain dong pintunya.
Kalau saja itu boleh.
Tapi jangan sampai buat ale itu jadi menutupi diri begini toh.
Katorang punya kawan ini dari tadi tidak respon.
Katorang punya panggilan.
Beta cuma khawatir saja ini dia kalau melakukan hal-hal yang.
Beta tidak sanggup untuk mengatakan ini.
Lu jangan mikir yang enggak-enggak lah.
Gue yakin Farel baik-baik aja kok di dalam.
Beta ini tuh cuman khawatir saja.
Katorang punya kawan ini.
Ale emang tahu.
Dia di dalam ini tidak kenapa-kenapa.
Emangnya katorang sudah masuk di dalam dan pastikan?
Beta minta sekarang ini katorang dobrak pintunya saja.
Jadi kalau seandainya dia kenapa-kenapa.
Katorang berdua ini kan masih bisa bantu dia toh.
Ale tunggu e.
Jangan nekat di dalam e.
Mas, katorang ini lagi bantu katorang punya kawan.
Kalau pintunya rusak, lo berdua yang benerin.
Lo kok tiba-tiba muncul sih?
Lo habis dari mana, men?
Nongkrong di belakang.
Ya ampun kawan nih.
Ale tidak kenapa-kenapa.
Ih, beta ini cuma khawatir saja.
Ale nekat di dalam.
Nekat kenapa sih?
Tapi tetap kita harus ngomong soal Riva.
Tapi Nona Riva itu toh cemas skali sama Ale.
Samua ini tuh cuma salah paham saja.
Tapi kalau Ripa cemas.
Kenapa nggak dia aja yang datang ke sini?
Ampun, mama e.
Ternyata Farel garis kutu ini dia punya pintu kosan.
Itu tidak dikunci kawan.
Lo sih udah panik duluan.
Untung gak jadi didobrak kan?
Kenapa beta yang harus jadi salah?
Ya ampun, ada apa sih Nyonya Ratu, Neng Princess manggilnya pakai gitu banget?
Yang di mananya?
Ya di depan.
Depan. Mimin cek dulu bentar ya. Aduh. Mami, mami, mami.
Mami, gimana kalau orang yang neror kita masih ada di depan, Mi?
Mereka tuh gak akan masuk ke rumah, apalagi menyakiti kita.
Kalau mereka sampai macam-macam, kita akan telepon polisi.
Mom, Mami, Mami gak bisa tenang dong dalam keadaan kayak gini.
Mam, ini tuh horor banget.
Yaudah, aku aja yang telepon polisi, gak mau tahu.
Ini semua tuh gara-gara kamu.
Suruh-suruh live IG segala.
Kamu kan tahu netizen-netizen itu udah pada barbar semuanya.
Mom, I didn't expect bakal kayak gini.
Kok malah marah sama aku?
Ini semua tuh gara-gara Michelle, tau gak?
Coba aja tuh cewek gak kegenitan sama Rifki.
Ya gue gak akan dong bertindak sejauh ini.
Pokoknya lo bakal ngerasain apa yang gue rasain sekarang.
Ini gak mungkin.
Followers gue tuh banyak banget, gak mungkin lo turun sebanyak ini.
Ini gak beneran, gak mungkin, gak mungkin.
Ini gue pasti salah lihat.